Teman kamu yang diajak jadi copet.
Sejak ada yang todong.
HP sama dompetnya diambil.
Temen saya udah gak pernah dikontak lagi.
Sama si Asep.
Saeb bukan Asep.
Iya, maksudnya Saeb.
Terus temen kamu itu gimana?
Sebetulnya teman saya udah dapat kerja baru.
Di PT Andai Hujan Turun.
Sama Saeb nggak boleh berhenti jadi copet.
Siapa tahu masih ada kesempatan.
Bang Edi udah dua kali.
Berusaha ngerebut bisnis di parkiran.
Tapi berhasil kita gagalin.
Saya sempat nawarin damai.
Tapi Bang Edi malah ngajak perang.
Masalah saya anggap selesai.
Waktu saya ngelaporin masalah ini.
Masalahnya belum selesai.
Mereka bakal balas dendam.
Kang Mus punya pengalaman panjang.
Dia lebih lama.
Di bisnis ini dibanding kita waktu itu.
Dia sudah sangat terlatih.
Buat membaca keadaan.
Saya percaya dengan dugaan Kang Mus.
Masalah belum selesai.
Mereka bakal balas dendam.
g feedback dari pengguruh
Gimana persiapan kalian?
Kami masih masa pemulihan.
Biar bisa bertarung lagi dengan Pit.
Kami juga berlatih untuk memastikan.
Bahwa kami bakal bisa membalas kekalahan.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya.
Masih belum dapat kabar soal Saeb?
Info dari karyawan saya.
Kata temennya yang rekrut Saeb jadi copet.
Sejak peristiwa Saeb ditodong.
Dia udah gak pernah dikontak lagi sama Saeb.
Kan dia udah gak punya HP.
Mudah-mudahan langsung kapok.
Biarpun masuk penjara lagi.
Kayaknya Saeb mah.
Nggak bakal ada kapoknya.
Mau latihan tinju beneran?
Makanya Iwan mau lihat tempat latihan tinju temennya.
Oke.
Atau enggak buat saya ikut latihan di sana?
Banyak yang latihan di sini.
Adidu memangnya mau jadi petinju beneran?
pertama buat olahraga
Pertama buat olah.
Olahraga.
Kedua, buat jaga-jaga aja. Kalau misalnya nanti ada yang mau ngajak berantem.
Kita mau cari mereka lagi sekarang.
Agus sama Yayat kayaknya nggak bakal keluar jam segini.
Mending kita kerja dulu aja. Nanti siang baru kita cari mereka.
Oke. Ayo kita kerja dulu.
Ayo, kita juga kerja.
Buang di tempat sampah.
Teman saya boleh ikut latihan di sini nggak?
Itu ada yang mau parkir.
Mudah-mudahan keadaannya damai terus kayak gini.
Jadi kita juga tenang kerjanya.
Gak ada orang yang ngancam.
Gak ada orang yang nyerang.
Besok saya ajak teman saya buat latihan di sini.